Burung kan kamu lihat?
Tega banget dah.
Penganiayaan terhadap pembantu.
Apa mau ngarit rumput lo?
Ini modern jualannya, Bang.
Gue biar begini-begini juga.
Nggak usah dijelasin.
Saya udah tahu abang tuh juragan pete.
Makanya sekarang nih cobain pete saya.
Ngomong-ngomong, ini pete kisut-kisut amat sih lo. Nggak kayak kumis lu gembel.
Bang, cabai keriting ini sekilonya berapa, Bang?
Mahal amat, Bang. Kira-kira, Bang, kalau jualan.
Ya, kira-kira Po, ayo udah bikin murah nih cabe. Yang mahal bukan cabenya, ngeritinginnya di salon.
Yeay, kayak rambut aja di salon ini kan sayuran, Bang, beda sama salon. Iya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Neng Eya, suaranya merdu, syahdu, membuat Aa saya yindu.
nah lah lah lah lah lah lah lah
Goyang anu lah, udah kayak eplok cendol.
Suara lu merdu.
Ya, Abang, suara merdu kayak yang gabungan listrik ya, Bang.
Itu mah gardu.
Itulah, kayak burung kutilang.
Ya Allah, terima kasih ya Bang Gino.
Udah, terus, goyang terus. Nyapu, no way, tinggalin aja.
Cakep banget suaranya.
Mis, udah kayak ade aja lo.
Waduh, kok dipakai sama emak?
Iya, ilah si kumis dah.
Ah, gua kepret lu.
Ntar gue beli.
Gue lagi demenan nih. Wah.
Kenapa jadi songong?
Munyer, munyer lu.
Gitu ya kerjaan sampean ya.
Hah? Kalau aku yang goyang aja sampean bilang jelek.
Kalau si Ella malah sampai ngetuwel.
Kurang ajar sampean.
Mak, habisnya si Ella kalau goyang seksi banget.
Ya Allah, lu bini galak amat sih sama laki.
Laki udah mental ditonjokin.
Terus, terus, Mas.
Munyer, munyer du.
Mana hidung? Hidung gua mana hidung?
Ya Allah, Pak Gino.
Kamu juga dasar pembantu ganjen.
Enggak, Bu Mak.
Kalau lagi nyanyi sama goyang, seksi banget Bu Mak.
Tega banget dah.
Penganiayaan terhadap pembantu.
Gelap gulita.
Kenapa tuh, Pe?
Lu
Kata.
Kasian banget.
Ampun, udah pergi ya. Ayo.
Iya. Ah, iya.
Belum pergi di situ, mau tak tinju apa? Hah? Mama, udah ngapa?
Lu kebangetan.
Udah. Kata iya.
Hah? Maksudnya apa coba?
Ada apaan sih? Berisik banget dah. Udah kayak kebakaran jenggot. Ya, nggak kayak bocah ya udah. Sampai.
Kapan lu sih, Be? Woi! Sampai kapan lu mesti sadar sih? Iya. Orang udah kayak durian botak juga masih kurang ajar. Hah?
Jadi yang lewat di depan Ella barusan emak. Ella kirain bak mandi.
Pun palem ngubur batang singkong. Ya, bunyi rasa. Aman.
Ada nih grandong. Kamu. Ampun, Mak. Ampun.
Cie, Babe mau ke mana sih? Mau ke masjid. Emang mau ke mana sih? Bokur aja gini hari. Apa?
Masjid. Tumben-tumbennya masjid. Biasanya paling banter juga nongkrong di warung kopi.
Jangan begitu dong. Ah, Babe juga pengen ngedeketin sama yang atas. Ya udah, Babe berangkat.
Ngapa lagi sih? Ah.
Apalagi, apalagi. Mana ada, Be, orang ke masjid pakai sepatu.
Di sono banyak nyamuk. Nanti kalau digigit, bentol dah.
Emang ke masjid pakai sepatu ya?